Sebuah rekaman CCTV memperlihatkan dua orang pemuda berboncengan dan berpura-pura.
Tengah memarkirkan kendaraannya di depan Masjid Al-Mursalin Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Setelah berhenti di depan masjid, pelaku langsung mematahkan stang sebuah sepeda motor.
Dan membawa kabur sepeda motor tersebut.
Pengurus masjid mengaku dalam seminggu terakhir di lokasi itu
Sudah dua kali terjadi pencurian sepeda motor.
Kalau pelakunya sendiri gimana, Bang? Ada berapa, terus ciri-cirinya seperti apa, Bang?
Pelakunya dua orang.
Ciri-cirinya ya dia pakai helm sih nggak kelihatan.
Ini baru minggu kemarin kehilangannya di sana.
Ketua apa tuh, ketua RT.
Aksi pencurian sepeda motor yang terekam CCTV juga terjadi di Jalan Haji Usman,
Rempoa, Tangerang Selatan pada Minggu malam.
Rekaman CCTV memperlihatkan.
Dua pelaku tengah berbagi tugas dalam menjalankan aksinya.
Salah seorang pelaku mengintai dari atas motor.
Sedangkan pelaku lain berusaha mengambil motor korban yang tengah terparkir di depan rumah.
Dalam hitungan detik, para pelaku berhasil membawa kabur motor.
Dengan cara mematahkan stang motor yang tengah terkunci.
Menurut keterangan korban, dirinya memarkirkan motor di depan rumahnya.
Lantaran ingin mengambil pakaian kotor untuk di laundry.
Namun saat ditinggal masuk ke rumah sebentar, motornya pun sudah raib dibawa pelaku.
Pas setelah Isya tadi itu kan mau jalan karena kondisi hujan cuma berapa menit.
Itu ketahuan karena pas mau ngelondri tadi.
Mau ngelondri tiba-tiba turun ke bawah, cuma jelang berapa menit lah itu hilang.
Menurut informasi dari warga Jalan Haji Usman Rempoa, Tangerang Selatan,
Memang sering menjadi sasaran pencurian motor.
Dalam 1 sampai 3 bulan terakhir sudah 3 motor milik warga yang raib.
Tim Liputan CNN Indonesia.